Khususnya bagi Fani mungkin ada rencana ke Bandung nggak?
Mungkin ya untuk menghabiskan liburan akhir tahun kali ya.
Dan menghabiskan gajian akhir tahun kali.
Nah, jadi kali ini bagaimana kalau mencoba berwisata di hutan dan juga cobain wahana outbound yang ekstrim?
Wah, ini tertarik dan kita memacu adrenalin begitu ya, Rian.
Nah, ini ada Kiki Haryadi yang memiliki liputan liburan akhir tahun di wilayah Bandung Utara untuk Anda.
Pada libur akhir tahun kali ini, saya putuskan untuk berlibur ke kawasan utara kota Bandung.
Di sini saya bisa menikmati wisata hutan dan juga mencoba wahana ekstrim.
Jarak dari pusat kota Bandung menuju kawasan utara ini memakan waktu 30 menit hingga 1 jam perjalanan.
Tempat pertama yang saya kunjungi adalah wisata Taman Anggrek di kawasan Cikole Lembang yang berdiri di tanah seluas 12 hektar.
Udaranya super dingin.
Tapi wisatawan dimanjakan dengan pemandangan pohon pinus dan bunga anggrek sejauh mata memandang.
Ada 145 spesies anggrek yang dibudidayakan dan diklaim sebagai taman anggrek terbesar di Indonesia.
Salah satu spesies langka yang dimiliki yakni Paphiodelium condatum popowi.
Anggrek ini hanya tumbuh di musim semi dan musim panas.
Nah, foto bunga anggrek sudah aman, kita selfie yuk.
Di sini banyak sekali tempat-tempat yang instagramable.
Jadi sayang sekali kalau Anda lewatkan tidak berfoto di tempat ini.
Seperti di tempat saya berdiri saat ini, agak serem juga sih, goyang-goyang.
Nah, di sini Anda bisa berfoto sepuasnya untuk kemudian bisa mengambil angle secantik mungkin.
Kalau gitu saya mau ambil foto-foto saya dulu ya.
Jembatan ini memiliki panjang 140 meter yang dihubungkan pohon satu dengan pohon lainnya.
Kabarnya, jembatan ini menjadi spot paling favorit di sini.
View-nya bagus aja buat foto.
Kalau aku iya sama ada lampu-lampunya gitu, jadi bagus buat foto.
Buat Instagram ya Mbak ya? Iya.
Wisata edukasi adalah konsep yang dikembangkan di sini.
Kita itu mengambil konsepnya edutourism.
Yaitu kita ingin mengedukasi mengenai tanaman anggrek.
Nah, kebetulan kita itu di sini memiliki 145 jenis spesies anggrek.
Itu ada dari lokal dan interlokal, dan internasional.
Nah, foto ciamik sudah di tangan, saatnya kita bermain wahana.
Flying Fox dengan ketinggian 14 meter menjadi pilihan pertama saya.
Kita pakai pengamannya dulu ya.
Kalau sudah siap seperti ini, saya siap meluncur.
Wah, kayaknya kurang memacu adrenalin ya.
Nah, saya akan berpindah ke tempat lain.
Tak jauh dari Taman Anggrek ini ada wisata outbound ekstrim.
Kita ke sana yuk.
Berlokasi di kawasan Cikole Jayagiri, kita akan bermain outbound dengan sejumlah tantangan.
Total ada 8 sirkuit yang bisa dipilih.
Mulai dari red, orange, hingga yang terseram adalah black circuit.
Agak deg-degan sih, tapi saya tetap mau coba wahana ini.
Untuk Black Circuit ini kita harus melewati sejumlah tantangan.
Pertama, kita harus melakukan wall climbing.
Lumayan tinggi sih, tapi tenang saja, aman kok.
Kita harus memanjat dinding hingga titik puncak.
Setelah itu, kita akan terjun ke seberang dengan menggunakan teknik flying fox.
Nah, ini yang terseram.
Kita harus melompat dan menggapai jaring-jaring di depannya.
Takut asli, nggak bohong. Bisa nggak diberhentiin aja nih?
satu dua tiga
Sumpah, ini ekstrem banget.
Dan sebenarnya aman, cuma karena sugesti diri aja jadi ngerasa takut banget.
Saya sampai gemeteran kaki di bawah ini.
Lanjut ke tantangan lain seperti berjalan di seutas tali hingga Europe.
Atau melangkah di tambang yang membentuk.

yang pertama adalah perjalanan yang berbeda
dan di akhirnya kita bisa melakukan perjalanan yang sangat berbeda
Wahana ini bisa diikuti oleh anak kecil hingga dewasa.
Namun tentu dengan tingkat sirkuit yang berbeda-beda.
Ya, deg-degan lah gitu.
Tapi lama-lama udah kebiasa.
Yang mana yang paling ekstrim menurut Hans?
Yang mau jatuh ya?
Wahana ini dibuat demi menguji.
Adrenalin pengunjung yang ingin melepas penat.
Dan diklaim sebagai wahana outbound.
Terekstrim di Pulau Jawa.
Memang sengaja kita buat.
Permainan seperti ini.
Karena kan di Bandung juga ini tidak ada ya.
Ini permainan yang ekstrim.
Ini ada Jawa dan Bali ya.
Tapi memang seru banget liburan.
Di wilayah Bandung Utara.
Mudah-mudahan bisa menjadi referensi mengisi.
Libur akhir tahun Anda.
Kiki Aryadi, Kabupaten Bandung Barat.